Ya, Heranov, pemindahan ibu kota ini membutuhkan dana yang cukup besar.
Dan Partai Gerindra mendukung langkah pemerintah memindahkan ibu kota negara.
Namun Gerindra memberi catatan anggaran pemindahan ibu kota sebaiknya menggunakan dana APBN sepenuhnya tanpa melibatkan pihak swasta.
Tentunya ini akan digodok di panitia khusus di DPR tentunya nanti ya Maggie, mengenai alokasi dana berapa yang akan dikeluarkan nantinya tentunya.
Dan Gerindra ini juga mengakui ada lahan milik Prabowo Subianto dan Hashim Joyo Hadikusumo.
Di lokasi ibu kota baru.
Ketua Fraksi Gerindra Edi Prabowo mengaku Prabowo dan Hashim sudah sejak lama memiliki lahan di Penajam Paser Utara, Provinsi Kalimantan Timur.
Lokasi tersebut dipilih oleh pemerintah sebagai ibu kota yang baru.
Namun Gerindra memastikan pemilihan lokasi ibu kota baru tidak bermuatan politis.
Dan Prabowo siap menyerahkan lahannya jika dibutuhkan oleh negara.
Menurut Edi, Greenidge sudah sejak tahun 2014 mengusulkan pemindahan ibu kota.
Namun Gerindra lebih memilih lokasi terdekat dari Jakarta seperti Jonggol.
Selain itu, Gerindra juga meminta pemerintah membiayai pemindahan ibu kota dengan APBN murni.
Pasalnya, ini akan menyangkut kedaulatan negara tanpa pelibatan swasta.

Gerindra ingin kalau bisa di sekitar Jakarta, Jonggol sebagai misal kan.
Nggak terlalu jauh, tinggal penguatan-penguatan.
Masalahnya lahannya ada atau tidak.
Ini saya pikir, dan yang jelas kan ini terus berkembang masukan-masukan.
Yang inti dari masukan ini kita harapkan ke arah positif ya.
Kita membangun dan kita tetap akan mengkritik mana yang kurang, mana yang perlu dikuatkan.
Saya pikir itu.